Asisten rumah tangga juga udah pada istirahat. Besok pagi aja ya. Ya udah. Oke, Pak. Yes, besok pagi. Sekarang lo istirahat dulu, kita ke kamar ya.
Kalau memang itu Bella.
Ya terus kenapa?
Di antara saya dan Bella itu udah gak ada lagi hubungan apa apa lagi.
Kami udah selesai.
Maaf ganggu kamu di luar.
Jam kerja ya.
Ada apa ya, Pak?
Ini saya lagi di Jakarta Hospital sekarang.
Andin lagi rawat inap di sini karena.
Sama kamu untuk jagain Andin.
Karena saya harus pergi, ada keperluan mendesak.
Ini kebetulan saya juga lagi di jalan, Pak.
Dan udah deket ke Jakarta Hospital.
Kurang lebih 10 menit saya sampai sana, Pak.
Terima kasih banyak ya, Ren.
Oh, itu tadi yang pinjam bos saya, Mas.
Saya disuruh balikin.
Oh, bosnya Mas.
Ini saya mau kembaliin KTP-nya.
Aduh, kayaknya ke toilet dulu deh.

Aku

masa masa ini udah berubah
Aku

Aku
masa masa ini udah berubah

masa masa ini udah berubah
Siapa ya?
Ini kan KTP papanya Bella.
Kenapa bisa ada di sini ya?
Mungkin orang tadi yang jatuhin.
Ren, posisi kamu di mana?
Ini saya udah sampai, Pak.
Kamar VVIP nomor 1 ya, Ren.
Ya, baik, Pak. Saya ke sana sekarang.
Nanti aja saya serahin ke pihak rumah sakit.
Saya pergi sebentar ya, Andin.
Saya janji saya akan baik-baik aja.
Kamu tidur yang nyenyak ya.
Makasih udah datang ya.
Sama sekali enggak.
Tadi Andin sempat kontraksi karena kecapean dan kelelahan.
Dan dia juga stres.
dia juga stres
Jadi dia harus sangat sangat harus bed rest.
Jadi jangan sampai Andin bangkit dari tempat tidur kecuali ke kamar mandi.
Kalau memang dia mau ke kamar mandi, kamu telepon suster buat temenin Andin ya.
Bapak mau ke mana ya?
Ibunya Vera telepon saya.
Saya disuruh ke rumahnya, makanya saya harus ke sana sekarang.
Kalau ada apa-apa soal Andin langsung telepon saya.
ok saya kesana
Bella dan papanya benar-benar muncul lagi.
Setelah 7 tahun menghilang seperti di
Telan bumi.
Semoga aja nyokapnya Vera bisa kasih gue petunjuk.
Cepatlah semua ini.
Ya. Minum dulu, sayang.
Makasih, Pak. Udah segitu aja.
Kamu tadi ngeliat Adi.
Papa kok nanya kayak gitu sama Jess?
Kayak seolah-olah Jess gak kenal sama Adi.
Iya, Pa, itu Adi.
Jadinya nggak denger Jess panggil.
Mungkin gak kamu salah lihat?
Gak mungkin aku salah lihat Adi, Pa.
Kayak inget gak Papa waktu itu?
Papa pernah jogging.
Itu kan ada Adi juga di situ.
Lain kali kamu jangan sampai lupa lagi ya sayang ya.
Apa itu Adi, Pa?
Itu di belakang Bapak itu Adi, Pak.
Kenapa kita nggak pulang ke rumah aja?
Ya, pulang ke rumah aja ya, Pak.
Kita ke rumah.
Tapi nggak sekarang, udah malam.
Asisten rumah tangga juga udah pada istirahat.
Besok pagi aja ya.
yes besok pagi
Ya.